Ya, kita ke informasi lainnya terkait pencarian KM Sinar Bangun 5 yang tenggelam di Danau Toba. Posko
Kecelakaan kapal motor Sinar Bangun pada Senin sore atau hari ke-8 pencarian.
Mengumumkan jumlah penumpang seluruhnya terdapat 188 orang.
Satu orang selamat dan tiga orang meninggal dunia.
Sementara 164 penumpang belum ditemukan.
Data itu diumumkan dalam siaran pers usai rapat oleh 10 institusi dan lembaga yang menangani kecelakaan kapal motor Sinar Bangun.
Tim SAR gabungan dan instansi lain yang terlibat dalam menangani kecelakaan kapal motor Sinar Bangun.
Menggelar konferensi pers di depan posko SAR gabungan di Pelabuhan Senin sore.
Mereka mengumumkan data jumlah seluruh penumpang kapal motor Sinar Bangun yang mengalami musibah Senin lalu.
Jumlah penumpang kapal motor Sinar Bangun seluruhnya 188 orang.
Satu orang selamat, di antaranya 18 penumpang, seorang nahoda, dan dua orang anak buah kapal.
Salah satunya ABK serabutan yang belum melapor ke posko dan masih dicari polisi.
Tiga orang penumpang meninggal dunia.
Seorang meninggal saat ditolong.
Dari danau pada hari kejadian. Dua orang penumpang ditemukan jenazahnya pada pencarian di hari ketiga.
Keduanya telah berhasil diidentifikasi.
Hingga hari ke-8, 164 penumpang lainnya belum ditemukan.
Semula data warga yang melaporkan anggota keluarganya ke posko mencapai 192 orang.
Jumlah itu kemudian dicocokkan dengan posko Simanindo dan pemeriksaan tumpang tindih atau perulangan data.
Ada juga pembatalan laporan karena anggota keluarga ternyata tidak ikut dalam kapal yang tenggelam. KM Sinar Bangun 6.
Jumlah penumpang dan ABK KM Sinar Bangun 6 adalah 188 orang.
Dengan keterangan sebagai berikut.
A. Selamat 21 orang.
B meninggal 3 orang.
C. Belum diketemukan 164 orang.
5. Data korban kecelakaan KM Sinar Bangun 6 terlampir.
6. Apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan pendataan hasil pencocokan dan penilaian terhadap data korban akan diperbaiki sebagaimana mestinya.
Hasil rapat ini telah disepakati dan disetujui oleh para peserta hadir.
Jumlah penumpang ini akan menjadi acuan sejumlah lembaga maupun instansi yang akan melengkapi dokumen atau surat penguat.
Sehingga korban mendapat pembayaran santunan maupun uang duka cita baik dari Jasa Raharja maupun dari Kementerian Sosial.
Agus Supratman, Simalungun, Sumatera Utara.
Tim SAR gabungan menghentikan sementara proses penyisiran untuk menggambarkan penggambaran objek yang diduga KM Sinar Bangun 5.
Penggambaran dihentikan karena masalah cuaca buruk.
Proses penyisiran yang berlangsung sejak pukul
Pagi terhenti tepat pukul 3 sore.
Penyisiran dan penggambaran dihentikan karena faktor cuaca yang buruk.
Hujan lebat tengah mengguyur kawasan Danau Toba, khususnya di sekitar Pelabuhan Tigaras.
Pencarian akan dilanjutkan tim SAR gabungan usai cuaca kembali bersahabat.
Kita ulangi beberapa kali.
Hasilnya itu juga masih ada terindikasi yang kemarin sudah disampaikan oleh Kabasarnas.
Hanya saja tadi karena cuacanya cukup apa?
Anginnya kencang, hujan.
Kemudian ombaknya juga cukup besar.
Jadi kita agak kesulitan tadi ininya. Ya.
Makanya kita terus kembali.
Kita tunggu cuacanya supaya lebih bagus.
Nanti kalau lebih bagus kita akan ulangi lagi.
Supaya mendapatkan hasil yang lebih bisa dipercaya lagi gitu.
Warga serta kerabat korban kecelakaan kapal motor Sinar Bangun dan warga Gereja Kristen Protestan Simalungun.
Atau GKPS pada Senin sore menggelar doa.
Mereka menggelar ibadah bersama untuk memohon pada Tuhan agar 164 korban yang hilang segera ditemukan.
Petugas SAR gabungan.
Mereka juga berdoa dengan hikmat agar kapal motor Sinar Makmur Sinar Bangun ini ditemukan.
Sehingga penyebab musibah di Danau Toba tersebut dapat diketahui.
Ibadah bersama ini mendapat respon positif keluarga korban dan warga yang datang untuk melihat aktivitas pencarian korban.
Keluarga korban bersyukur karena begitu banyak pihak yang peduli.
Dengan harapan keluarga korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun.